Warga kompleks perumahan kawasan Rawang, Kecamatan Padang Selatan, Kota Padang mendatangi sebuah rumah.
Pada Rabu malam. Warga mengaku geram dengan perbuatan para penghuni rumah itu yang diduga
Mencabuli dan memperkosa anggota keluarga mereka yang masih di bawah umur. Saat didatangi, penghuni
Rumah sudah tidak berada di tempat. Yang pada prinsipnya sudah jauh dari rasa kemanusiaan.
Warga tidak menginginkan keluarga ini berada di sini lagi. Nah, itulah keinginan dari warga.
Karena pihak rumahnya nggak ada, makanya rumahnya disegel sementara. Warga sempat mengumpulkan dan
Mengeluarkan barang-barang dari rumah itu. Namun kemudian anggota kepolisian sektor Padang Selatan.
Datang dan menghentikan mereka. Penyidik Satreskrim Polresta Padang masih memeriksa para
Tersangka pencabulan dan pemerkosaan ini. Mereka adalah kerabat dekat dua korban yang berusia 5
Tahun dan 7 tahun. Kasat Reskrim Polresta Padang, Kompol Riko Fernanda kepada Detikcom mengungkapkan bahwa
Pelaku berjumlah 7 orang, di mana 2 orang masih buron, 3 orang telah ditetapkan sebagai
Tersangka dan dua lainnya dilakukan diversi karena masih di bawah 12 tahun. Tiga orang yang
Ditahan adalah kakek korban berinisial J berusia 65 tahun, paman korban berinisial R berusia 20.
Tahun dan seorang kakak korban. Para tersangka mengaku pencabulan sudah berlangsung lama. Korban
Kini ditangani Unit Perlindungan Perempuan dan Anak PPA Polresta Padang. Sementara para
Tersangka diancam hukuman maksimal 15 tahun penjara. Tim Liputan CNN Indonesia.